Karena di Jakarta peristiwa penembakan terjadi Minggu dini hari kemarin.
Hingga kini polisi masih mengusut pelaku dan juga motif penembakan showroom mobil Lamborghini.
Di Jalan TB Simatupang, Cilandak, Jakarta Selatan.
Sementara itu, barang bukti berupa proyektil peluru dan juga rekaman kamera pengawas masih terus diselidiki.
Pasca penembakan di showroom mobil Lamborghini yang terjadi pada hari Minggu,
Suasana showroom di Jalan TB Simatupang, Cilandak, Jakarta, Senin pagi sudah kembali normal.
Aktivitas di showroom ini sudah berjalan seperti biasa.
Namun pintu showroom yang terkena tembakan orang tak dikenal itu terlihat masih dalam proses perbaikan.
Sementara itu petugas kepolisian masih terus melakukan olah tempat kejadian perkara.
Pihak Lamborghini belum bersedia menjelaskan soal insiden penembakan tersebut.
Namun menurut General Affairs Manager Lamborghini Jakarta,
Indiani, sejumlah barang bukti seperti proyektil peluru dan rekaman CCTV sudah diserahkan ke polisi untuk diselidiki.
Langkahnya kita semua udah.
Menyerahkan ke kita udah.
Lapor, tinggal kita tunggu hasilnya aja. Tinggal tunggu hasilnya, Bu. Kalau untuk kayak CCTV, terus keterangan dari karyawan juga sudah dilakukan ambil keterangan polisi?
Sebelumnya, kaca pintu showroom Lamborghini di Jalan TB Simatupang ditembak orang tak dikenal.
Sejauh ini belum diketahui pelaku dan motif penembakan itu.
Sejumlah saksi sudah dimintai keterangan, termasuk petugas keamanan showroom.
Penyidik Kepolisian Resor Jakarta Selatan dibantu kepolisian.
Daerah Metro Jaya masih berupaya mengungkap kasus ini.
Budi Tanjung, Jakarta.